Kamu harus nurut sama aku.
Aku ini calon pemimpin dalam rumah tangga.
Kamu itu calon ibu rumah tangga.
Seharusnya kamu belajar nurut dong sama aku.
Oh, gitu ya?
Udah sini kamu buruan ngumpet.
Merestui mereka berdua.
Nanti ada terjadi sesuatu sama mereka berdua.
Hal-hal yang tidak diinginkan.
Hal-hal yang tidak disukai sama Allah.
Dosa jadinya, Mas.
Mas itu yakin sekali.
Kalau yang namanya Reva tidak mungkin.
Melakukan perbuatan yang

Mas percaya sama Reva tentang hal itu.
Dan Mas juga percaya sama Reva.
Kalau dia bisa menjaga diri.
Kalau yang namanya pergi cuma.
Ya kan? Malam-malam.
Gitu-gitu berdua, Mas.
Tetep, Mas, pasti ada satunya lagi.
Mas tahu satunya lagi siapa?
Setan, Mas.
Mereka jadinya berdua-dua yang Reva.
Anak baik-baik dan bisa menjaga dirinya.
Nanti bakalan terpengaruh dan khilaf juga, Mas.
Bukan hanya Reva aja yang berdosa.
Tapi kita sebagai orang tua juga berdosa.
Karena kita tidak bisa menjaga.
Dan mendidik anak sebaik mungkin.
Nggak?
Setan, Mas. Setan.
Kalau gitu caranya.
Biar kamu tenang.
Mas sendiri akan langsung pergi ke sana.
Karena jujur Mas juga khawatir.
Kalau nanti tidak ada yang mau nganterin Reva.
Dan Mas tahu betul.
Kalau Mas B ke sana nemuin Reva dan Boy.
Terus Boy jadi tahu kalau Mas B itu ayahnya Reva.
Ditelepon, ditanya dulu.
Gak usah Mas langsung samperin.
Gak perlu, Mas.
Mas kan juga masih ada kerjaan tuh kan.
Takutnya nanti malah keganggu.
Kamu pulang sekarang.
Ini udah terlalu malam.
Kan kamu sendiri yang bilang sama Mama.
Kalau anak zaman sekarang ini.
Lu paling gampang bohongin orang seperti Mas.
Kalau ditelepon.
Tapi kalau Mas langsung lihat dia.
Jadi Mas juga bisa tahu apa yang terjadi sama mereka.
Dan yang pasti.
Kamu juga jadi tenang.
Kita semua menjadi tenang.
Jadi gini, Mas.
Aku sekarang ngerti.
Jadi menurut Mas,
Kalau aku udah gak sayang lagi sama Reva.
Aku gak peduli lagi.
Makanya Mas berpikiran.
Kalau aku salah.
Berpikiran seperti itu.
Enggak.
Ya mungkin hanya menduga-duga aja.
Karena gak senang lihat Reva bahagia.
Ya nggak gitu.
Padahal aku kan demi kebaikannya.
Bukan, bukan, bukan begitu.
Mas tahu betul kamu.
Mas juga percaya sama kamu.
Dan Mas juga percaya sama Reva.
Mas percaya kepada dua-duanya.
Tapi Mas juga tidak ingin menduga-duga.
Jadi Mas perlu keyakinan.
karena itu mas sendiri yang akan jemput ke sana
Gak usah telepon Reva.
Gak usah jemput Reva.
Gak usah samperin Reva.
Oh, enggak.
Mas harus ke sana.
Mas harus lihat sendiri.
Dengan mata kepala sendiri.
Dan yang pasti.
Mas tidak mau lagi ada kebohongan.
Dan yang Mas harapkan.
Tidak ada lagi hal yang mengganggu pikiran kamu.
Sehingga kamu menduga-duga dengan tidak benar.
Kamu mau ikut atau enggak?
Mas pergi dulu.
Aduh, salah gue sendiri nih.
Mulut gak bisa direm.
Sekarang gue harus ikut.
Gue harus jagain.
Mas B ketemu sama Boy.
Dan tahu kalau misalkan.
Ternyata suami gue itu.
Tante kamu itu bener-bener kayak kebo ya.
Tidurnya aja lucu banget.
Kayak kuda nil nggak tidur sebulan.
Tante Rere tuh emang gitu.
Jadi dia itu.
Kalau udah makan kebanyakan pasti kekenyangan.
Terus udah gitu ngantuk tidurnya.
Banget bangunnya pagi-pagi banget gitu deh, Beb.
Memang pinter, Bebep.
Nanti lain kali kalau kamu mau ke rumah aku jemput aku.
Paul, jangan lupa.
Bawain makanannya banyak banget gitu ya, Beb ya.
Jadi biar aku bisa jalan sama kamu.
Bisa tekor bandar kalau gini ceritanya.
Itu si Ian tuh.
Lagi boncengan sama ceweknya.
Ini kesempatan untuk kita balas dendam.
Ayo. Beb, itu kayaknya Black Cobra deh.
Teriakannya jangan kencang-kencang.
Mereka dalam bahaya. Aku harus kejar.
Lagi. Bebek, aduh gimana ini, aku takut.
Beb, udah kamu tenang aja ya.
Di sini ada aku.
Mendingan sekarang kamu ngumpet aja di sana ya.
Gak mau, aku gak mau.
Kalau aku ngumpet, kamu juga ngumpet, kita ngumpet bareng ya, Beb.
Bebep, itu gak mungkin dong.
Kalau kita ngumpet bareng, yang ada kita bisa dihajar bareng sama mereka.
Udah kamu ngumpet aja di sana ya.
Enggak mau ah, aku takut.
Nanti kalau kamu kena luka-luka di sana sini gimana?
Kamu harus nurut sama aku.
Aku ini calon pemimpin dalam rumah tangga.
Kamu itu calon ibu rumah tangga.
Seharusnya kamu belajar nurut dong sama aku.
Oh, gitu ya?
Apa kabar lu, Ian?
Kabar gue baik, brother.
Weh, rambut udah tumbuh tuh nggak botak lagi.
Tapi Ian, gue mau bikin lu gak baik gimana dong?
Ih, lo kenapa sih?
Lo datang bareng Mondi ya?
Ada Moni.
Lo gak apa-apa, Yan?
Bebep, kamu gak apa-apa kan?
Aku kan kuat.
Yaudah mending sekarang kita cabut sekarang yuk.
Ke rumah Be.
Terima kasih atas kerjasamanya, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Makasih, Pak.
terima kasih pak
Sudah bisa keluar.
Semua sudah diatur.
Kenalin, ini Pak Frans, pengacara saya.
Ya, terima kasih.
Brojun itu terlibat perkelahian dengan Rio.
Yang waktu itu juga ngerjain saya.
Memang dia orangnya, bro.
Jadi mungkin dia kesal.